Kita beralih ke informasi lain, Partai Amanat Nasional PAN menjaring 4 nama untuk maju sebagai calon presiden 2019.
Salah satu nama yang diusulkan adalah Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amin Rais.
Dilansir dari laman detik.com, Wasekjen PAN Saleh Partaonan Daulay
Mengatakan bahwa PAN mengajukan empat nama sebagai calon presiden 2019.
Dan keempat nama itu adalah Zulkifli Hasan, Sutrisno Bachir, Hatta Rajasa, dan Amin Rais.
Alasan Amin siap maju capres karena berkaca dari terpilihnya Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia di usia 92 tahun.
Amien Rais pun merasa siap menjadi capres meski berusia 74 tahun.
Meskipun begitu, nama capres dari PAN baru akan diputuskan saat Rakernas yang akan digelar di pertengahan tahun ini.
Masih dari laman detik.com, Gerindra menghormati sikap Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais.
Yang siap maju.

Secara konstitusional, Amin masih memiliki hak untuk maju sebagai capres.
Gerindra juga menilai Amin memiliki kapasitas yang mumpuni.
Namun apakah Gerindra siap menyorongkan Amin sebagai capres?
Cawapres akan dibahas seusai Pilkada serentak 2019.
Sementara itu, Nasdem menanggapi santai soal kesiapan Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais.
Nasdem menganggapnya sebagai
Dagelan politik.
Faktor kemenangan Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia yang menjadi inspirasi Amin siap nyapres.
Dianggap tidak masuk akal oleh Nasdem.
Sebab situasi politik Indonesia dengan Malaysia berbeda jauh.